Umumnya sistem imun ini bertugas untuk melindungi tubuh dari beragam kuman, bakteri, dan juga virus.
Namun berbeda hal dengan pengidap penyakit autoimun.
Di mana autoimun ini merupakan kondisi di mana sistem kekebalan tubuh secara keliru justru malah menyerang sel-sel yang ada di tubuh kita.
Nah, lo bagaimana tuh? Banyak sekali penyandang autoimun yang awalnya tuh sama sekali tidak sadar terkena penyakit tersebut.
Karena gejala yang ditimbulkan ini juga sangat umum.
Nah, untuk seperti apa lengkapnya kita simak bersama.
Komunitas Autoimun Indonesia merupakan sebuah wadah untuk mencari informasi, pengetahuan,
Serta bertukar pikiran dengan para anggota penyandang autoimun.
Komunitas ini juga menyediakan dokter untuk berkonsultasi terhadap setiap jenis penyakit yang dialami dan bagaimana penanganannya.
Pertamanya sebelum aku kena autoimun sendiri, aku udah sempat googling gejala-gejalanya.
Dan di Google itu aku ketemunya justru ke webnya Autoimun Indonesia.
Dan dari sana aku bisa lihat referensi dokternya.
Akhirnya aku.
Mengunjungi ke salah satu dokter tersebut.
Dan setelah diperiksa secara keseluruhan ternyata memang benar aku adalah autoimun.
Dari komunitas autoimun ini ya saya dapat pengetahuan.
Maksudnya sharing dengan teman-teman bagaimana cara kita menghadapi penyakit ini.
Dr. Andini merupakan salah satu pendiri komunitas dan sekaligus penyandang autoimun.
Menurutnya, penyebab autoimun belum diketahui dan belum ada penyebab yang jelas.
Namun, ada dua faktor yang bisa memicu autoimun, yaitu faktor genetik dan juga faktor eksternal.
Ya, sampai sekarang ini untuk penyebab jelasnya masih belum benar diketahui ya.
Masih terus diteliti, tapi dikatakan ini ada pengaruh dari faktor genetik dan juga dipengaruhi oleh faktor eksternal.
Karena memang ada perubahan dari yang zaman dulu dengan zaman yang sekarang ya.

Instan-instan ya, makanan instan, botol minuman kemasan instan segala macem.
Itu kan dari plastik dan segala macam, kemudian mungkin dengan polusi yang semakin meningkat, rokok, asap rokok.
Yang paling utama sih bahwa kita bisa sharing dan jadi tahu bahwa kita nggak sendiri.
Nyeri sendi, kelelahan, dan sulit berkonsentrasi merupakan gejala paling umum yang terlihat dari penyandang autoimun.
Pengobatannya pun ada berbagai macam cara.
Tergantung dari jenis autoimun yang diderita.
Bella Nabila, Robin Kitt, Jakarta.
Oke, untuk membahas lebih jauh mengenai autoimun,
Tepat di Hari Kesehatan Nasional ini sudah hadir bersama kita di studio Dr. Andini S. Natasari.
Selamat siang, dokter.
Nah, dokter, ini mungkin banyak yang masih belum umum juga.
Penyakit autoimun ini tuh sebetulnya apa?
Gejala awalnya seperti gimana?
Dan orang tuh tahu dari mana kalau dia ini seorang Odamu?
Iya, apa nyeri sendi biasa dengan autoimun tuh bedanya seperti apa?
Iya, jadi penyakit autoimun itu di mana terjadi kesilapan.
Kan yang namanya kekebalan tubuh kita harusnya menyerang ancaman yang ke tubuh seperti virus, bakteri, dan lainnya.
Tapi dia silap dan malah menyerang diri sendiri.
Jadi dia salah mengidentifikasi lah.
Dan dia menganggap bahwa diri sendiri itu sebagai musuh, ancaman.
Jadi diserang seperti itu.
Nah, gejalanya itu tergantung dari tipe penyakitnya.
Jadi penyakit autoimun ada lebih dari 100 jenis.
Ada banyak macam.
Salah satunya seperti lupus.
Nah, gejalanya bagaimana itu bervariasi.
Ada yang namanya sistemik, bisa menyerang berbagai organ.
Ada yang organ spesifik hanya menyerang organ tertentu.
Nah, kalau yang sistemik tadi ada beberapa gejala yang agak mirip-mirip.
Seperti sakit sendi, rambut rontok, fatigue.
Fatigue tuh kayak lelah yang berlebihan gitu.
Kemudian sering sariawan seperti itu.
Harus ada gejalanya dulu.
Kemudian diperiksakan ke dokter.
Dokter akan meminta pemeriksaan beberapa lab segala macam.
Dan di situ berdasarkan kriteria diagnosis dari gejala dan lab.
Dikatakan mengidap penyakit autoimun.
Nah, itu dokternya pemeriksaan ke dokter mana itu, Dok?
Kalau misalnya sudah ada gejala-gejala tersebut.
Dan juga pemeriksaan apa, Dara?
Pemeriksaan darah atau seperti apa untuk mengecek autoimun?
Ya, memang tidak ada yang namanya dokter spesialis autoimun.
Jadi karena penyakit autoimun bisa menyerang.
Tadi kan bisa menyerang berbagai macam ya di tubuh gitu organ.
Nah, itu tergantung dari yang mana yang kena.
Misalnya kalau yang lebih menyerang ke sendi segala macam.
Tapi bisa juga ke dokter alergi imunologi, spesialis alergi imunologi.
Tapi ada yang misalnya menyerang lebih ke saraf, ke otak, itu ke dokter saraf.
Atau yang lebih menyerang kulit seperti psoriasis ke dokter kulit.
Nah, mungkin awalnya bingung dulu ya.
Mungkin kita dengan gejala seperti ini bingung.
Nggak apa-apa bisa ke dokter umum dulu atau ke dokter penyakit dalam.
Ya, betul seperti itu. Nah,
Pemeriksaannya umumnya kebanyakan dari pemeriksaan darah biasa.
Tapi ada yang penyakit-penyakit seperti multiple sclerosis yang membutuhkan MRI.
Nah, itu nanti dari dokternya yang akan menentukan pemeriksaan lanjutannya.
Istilahnya ini masih cukup asing saya dengarnya, ada sisisnya itu belakangnya ya.
Kayak saya juga nih sebenarnya, jadi saya numpang curahan hati juga. Psoriasis ya.
Ya, sekalian konsultasi.
konsultasi sama dokter
Tapi kalau saya tidak salah, Dokter Dini sendiri ini juga mengidap 4 tipe autoimun begitu ya, dok?
Gimana cara bisa survive-nya begitu?
Iya, memang saya terkena pertama kali ketika sedang koas ya, lagi.
Masih menjalani mahasiswa kedokteran saat itu.
Mulai sakit sendi dan rambut rontok, sering sariawan itu.
Kemudian akhirnya pemeriksaan lebih lanjut.
Dokter reumatologi mengatakan saya ada rheumatoid arthritis, Sjogren syndrome.
Tuh.
Nah, kalau rheumatoid arthritis penyakit autoimun yang sistemik tapi lebih dominan ke sendi.
Biru-biru itu juga apakah autoimun juga?
Lebam-lebam itu bisa misalnya pada yang vaskulitis bisa jadi seperti itu gitu.
Nah, kalau bedanya yang biasa sakit sendinya dia biasanya kena dua-duanya sakitnya gitu.
Kalau bukan cuma satu.
Sih kayak pegel gitu bawaannya.
Lebih sakit ya.
Merah gitu, panas gitu.
Lalu dokter merujuk ke dokter mana saat itu?
Ya, jadi waktu itu dengan dokter reumatologi dikatakan rheumatoid arthritis dan Sjogren syndrome.
Kalau Sjogren syndrome itu menyerang kelenjar penghasil cairan.
Jadinya mata kering, mulut kering, kulit juga waktu itu kering, seperti itu.
Oke, berarti dari satu jenis autoimun jika tidak tertangani ini bisa menyerang ke yang lain dan juga bisa berbagai macam gitu jenis autoimun.
Penyakit autoimun di dalam tubuh?
Ya bisa muncul penyakit autoimun yang lain.
Pemicunya macam-macam ya, lebih banyak dari faktor eksternal.
Jadi memang penyebab autoimun sampai saat ini belum diketahui pasti ya.
Cuma dikatakan bahwa ada kerentanan genetik yang akhirnya kena faktor eksternal yang menjadi pemicu.
Nah, itu seperti toksin-toksin atau misalnya ketidakseimbangan hormonal.
Atau segala macam atau stres, itu bisa menjadi pemicu.
Nah, sekarang kan seperti contohnya asap rokok atau polusi udara.
Atau plastik atau merkuri segala macam itu pengawet.
Nah, itu bisa menjadi pemicu.
Jadi wajar kalau kita marah ada orang ngerokok sebelah kita ya.
Karena itu mengancam sekali untuk kita selain pernafasan, ini juga ancamannya autoimun gitu sekarang.
Kalau orang ada kerentanan genetik jadi bisa terpicu.
Oke, tapi nanti takutnya malah jadi terlalu tergantung dengan obat begitu autoimun.
Kayak misalnya saya psoriasis begitu ya, terlalu sering memakai krim.
Lalu malah jadi kebal begitu dengan obat-obat yang sudah diberikan oleh dokter kulit.
Nah, itu penanganannya seperti apa itu, dok?
Iya, nah memang kita harus balance ya.
Jadi kita berobat rutin ke dokter, disiplin, namun kita juga perlu menyesuaikan pola hidup.
Nah, memang kita harus mengenali karakter penyakit autoimun kita masing-masing ya.
Walaupun kita punya yang jenis sama, tapi ada yang ringan, sedang berat.
Nah, kemudian ada yang misalnya dengan kondisi tambahan lain.
Jadi bisa berbeda-beda tiap orang.
Kita yang tugasnya.
Mengenali karakter penyakit kita masing-masing.
Kayak gimana sih dia nggak cocoknya dengan apa.
Misalnya ada yang nggak cocok dengan gluten, seperti saya nggak cocok gluten.
Itu cek pemeriksaan dokter itu. Kita Pemeriksaan ya?
Bisa ada pemeriksaan seperti nutrigenomics misalnya.
Tapi bisa juga dengan kitanya. Cobain sendiri.
Tahu, Betul. Gitu ya. Efeknya apa, Dok, kalau dokter makan yang ada glutennya?
Kalau saya bisa bengkak, bisa atau makin sakit badan seperti itu.
Berarti dokter waktu itu menjalani puasa gluten itu selama berapa hari?
Untuk melihat hasilnya itu bekerja dalam tubuh?
Biasanya sih 2 minggu, 2 minggu nggak nyoba, nggak apa, gluten gitu.
Kemudian setelah di misalnya makan roti, oh terus ada gejala yang
Akhirnya, oh berarti saya ini kurang cocok dengan gluten.
Dok, ada juga kasus misalnya seperti pasien gitu.
Akhirnya dia tidak diperbolehkan dokter untuk mengecat rambut karena.
Apabila kalau dibiarkan hobinya gonta-ganti warna rambut itu bisa memicu autoimun gitu.
Ya karena itu, ya itu tadi.
Nah, ternyata dia tidak cocok dengan zat-zat kimia itu.
Memang kebanyakan juga tidak cocok.
Jadi dia sensitif dengan itu sehingga menjadi pemicunya.
Biasanya memang pemicunya multifaktorial ya, jadi nggak cuma satu.
Mungkin dia ada stres kronik, kemudian dapat banyak sering makan yang pengawet.
Yang kaleng dan segala macam ya, minuman yang kemasan segala macam, gula yang tinggi.
Akhirnya dengan segitu banyaknya pemicu yang ke tubuh, autoimunnya terpicu.
Salah satunya dari yang Cat rambut itu tadi.
Oke, kita bisa lihat itu gambar mengenai sendi-sendi yang biasa menyerang autoimun.
Mungkin dari produser bisa menayangkan kembali.
Memang di bagian sendi-sendi itu yang biasa rentan terserang apa ya?
Mengalami nyeri sendi begitu di bagian dengkul.
Nah, ini bisa kita lihat di layar.
Ada di belakang kita ya.
Oh ya, ada di belakang kita.

Ini bisa dokter jelaskan sampai juga di bagian perut begitu, dok?
Seperti apa itu penanganannya?
Iya, nah kalau misalnya yang sendi tadi memang banyak yang sistemik itu juga merasakan nyeri sendi gitu.
Kalau misalnya seperti itu tadi, ada yang bisa menggunakan direndam air.
Nah, itu beda-beda juga ada penyandang autoimun yang tidak cocok air hangat.
Ada yang tidak cocok air dingin gitu. Kita mengenali lagi gitu.
Kemudian itu bisa direndam kadang-kadang dengan menggunakan Epsom salt seperti itu.
Itu bisa untuk bantu meringankan gitu.
Tapi kalau sudah mengganggu sekali ya balik lagi kembali ke dokternya.
Dok, biasanya tuh jangka waktunya berapa lama sih?
Misal kita salah satu pasien yang sudah didiagnosa mengidap autoimun.
Misalnya seperti Lady psoriasis gitu.
Untuk tiba-tiba nambah autoimun yang menyebar ke tempat lain itu prosesnya biasanya takes time berapa lama sampai muncul autoimun lainnya?
Itu beda-beda sekali tiap orang ya.
Cuma itu kembali ke faktor misalnya Mbak Lady lagi banyak masalah.
Jadi kan stresnya lagi tinggi, stres kronik.
Kemudian misalnya kurang tidur.
Banyak manis-manis itu saya banget gitu ya. Data.
Yang banyak pengawetnya, yang banyak penyedap rasanya.
Jadi faktor eksternalnya lagi tinggi, lagi sering deket dengan orang yang banyak merokok.
Atau misalnya lagi sering jalan keluar kena asap polusi.
Jadi ketika kita memang lagi kondisinya lagi banyak.
Faktor eksternal gitu.
Itu bisa lebih cepat terjadinya muncul yang lain misalnya.
Tapi nggak pasti juga bahwa kita pasti akan muncul penyakit autoimun lain.
Banyak juga yang hanya satu gitu.
Tapi bisa kemungkinan besar semakin parah begitu ya.
Kayak dulu saya cuma di tangan, tapi sekarang bisa sampai ke kaki.
Dan juga badan kalau tidak tertangani dengan baik. Nah,
Dokter, kalau tadi kan dokter berbicara mengenai ada 4 jenis autoimun begitu yang ada di tubuh dokter.
Bahkan sempat terserang stroke sebanyak 7 kali.
Tujuh kali, Dok?
Ini penanganannya seperti apa, dok?
Dan apa saja sih sebenarnya, tadi kan baru dijelaskan ada dua autoimun begitu yang ada di tubuh dokter.
Dan apalagi begitu dua jenis lainnya dan juga bagaimana bisa stroke ini juga menyerang penderita autoimun.
Ya, nah kalau saya sebenarnya lebih disebutnya sebagai cerebral vasculitis.
Jadi itu yang di otak.
Jadi peradangan pada pembuluh darah di otak.
Dan kemudian saya ada lagi yang namanya hipoparatiroid glandular autoimmune gland.
Itu adalah hipoparatiroid, autoimun hipoparatiroid dan Addison disease namanya.
Nah, namanya cukup.
Saya lagi, oh, namanya pancang ya. Kita itu Organ spesifik. Atau kalau enggak
Ini bagian yang menyerang bagian mana gitu, bagian tubuh.
Itu ada menyerang anak ginjal, kelenjar anak ginjal namanya.
Kemudian namanya kelenjar paratiroid gitu.
Menyerang itu sehingga saya ada hormon yang tidak bisa secara alami dihasilkan di tubuh.
Saya harus meminum untuk penggantinya.
Saya bisa mengalami kondisi di mana seperti dehidrasi dan ketika lagi flare yang seperti itu.
Cerebral vasculitisnya bisa membuat yang seperti serangan stroke tadi.
Jadi gejalanya sama ya.
Kelemahan satu sisi, vertigo, kemudian sakit kepala, pernah sampai mulutnya juga mencong, miring seperti itu.
Lalu penanganan dokter seperti apa ketika pertama kali misalnya ada bagian yang tidak bisa digerakkan?
Ya, jadi ya seperti biasa saya juga langsung ke IGD, langsung ke dokter rumah sakit, penanganan di rumah sakit.
Oke, nanti kita akan bahas lagi lebih lanjutnya seperti apa terkait dengan autoimmune disease ini.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di After.
Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10 dan kita langsung melanjutkan pembahasan lebih jauh mengenai autoimun.
Masih bersama dengan Dr. Dinis.
Nah, Dokter Dinis, kalau boleh diberitahu ini ada berapa banyak sih sebenarnya penderita Odamun ataupun orang dengan penyakit autoimun yang ada di Indonesia saat ini?
Ya, angka pastinya sih belum tahu saat ini.
Cuma kalau di komunitas saya sendiri itu ada hampir 2.000 orang.
Itu baru di Jakarta?
Enggak, seluruh Indonesia yang sudah tergabung. Seluruh Indonesia.
Cara menggapai mereka? Mungkin kan ada orang di luar sana yang juga odamun tapi nggak berani ngomong gitu.
Apa karena malu, merasa sendiri gitu?
Bagaimana cara dokter dan teman-teman komunitas ini bisa menggapai mereka?
Iya, jadi memang awalnya itu karena saya menulis blog dulu.
Nah, kemudian ketika menulis blog itu ternyata banyak yang respon gitu.
Dan akhirnya ada yang email secara private kan.
Dan memang ada orang-orang yang merasa tidak berani untuk come out gitu ke orang lain.
Ya berbagai berbagai alasan ya, dari keluarga misalnya atau kantor gitu.
Karena sering disalahpahami, kurang dimengerti seperti itu.
Jadi di situ bahwa kita memasukkan ke dalam grup yang tertutup.
Yang di situ hanya penyandang semua.
Di situ mereka biasanya merasa lebih aman untuk akhirnya bisa mengeluarkan cerita.
Dan akhirnya tahu bahwa ada banyak yang seperti mereka, mereka tidak sendiri gitu.
Dan dari situ saling sharing gimana caranya menjelaskan ke keluarga.
Gimana cara menjelaskan ke kantor misalnya seperti itu.

Akhirnya ya banyak yang akhirnya bisa lebih merasa jadi kuat gitu.
Dan itu juga dokter salurkan lewat media sosial seperti yang bisa kita lihat di layar ini.
Nah, ini juga mengumpulkan akhirnya orang-orang mau memberikan testimoni terkait juga penyakit yang dialami.
Nah, ini apa saja sih dok yang biasa diberikan tips-tips seperti apa yang Anda salurkan di media sosial?
Dan juga kalau saya tadi intip ada mengenai tips 7 hari beraktivitas ala imunitas atau ala ini ya Odamun begitu.
Jadi kalau yang paling pertama biasanya kita untuk yang apalagi bagi teman-teman yang pertama kali baru terdiagnosa nih.
Biasanya langsung shock, masih kaget dan segala macam.
Banyak pertanyaan dan segala macam.
Biasanya kami mengatakan kepada mereka untuk melalui tahap ikhlas dulu.
Jadi kalau terlalu banyak diberikan informasi segala macam, tambah bingung mereka.
Jadi pertama ikhlas dulu bahwa memang ini penyakit yang istilahnya akan bersama kita.
Tapi kita bisa berdamai dengan penyakit ini.
Karena kan sebenarnya dia bagian dari diri kita juga ya.
Kekebalan diri kita sendiri.
Jadi gimana caranya supaya kita bisa ikhlas, damai dengan penyakitnya.
Kemudian dari situ baru coba pelajari mengenai penyakit ini.
Kemudian kenali karakter punya dia seperti apa.
Apakah ringan, apakah yang sedang, seperti apa.
Kemudian dia kira-kira nggak cocoknya dengan yang apa, seperti gitu.
Kemudian baru dia menyesuaikan kesehariannya gimana supaya nggak terlalu capek dan segala macam.
Bagaimana menjelaskan ke keluarganya dan lainnya seperti itu.
Kemudian baru kita masuk ke mengajarkan lebih banyak mengenai pola hidupnya.
Jadi disiplin tetap ke dokter.
Tetapi kemudian gimana dia bisa menyesuaikan pola hidup yang lebih sehat.
Dari segi makanan, kemudian tetap perlu ada aktivitas, sosialisasi, seperti itu.
Dok, tapi memang sampai saat ini belum ada obat ya untuk autoimun?
Kalau dikatakan obat, memang obat yang sekarang ada untuk mengendalikan penyakit atau lebih meredam gejala.
Tapi kalau untuk dikatakan menyembuhkan itu belum ada memang saat ini.
Masih terus penelitian penelitian terus ya.
Ya, insya Allah nantinya akan ditemukan obatnya ya.
Itu masih terus dari luar negeri banyak negara yang masih penelitian untuk itu.
Jadi untuk para Odamun jangan khawatir, Lady jangan khawatir.
Karena someday ini pasti akan ada jawabannya kok.
Dan juga saya juga tidak sendiri pastinya. Betul.
Ini juga ada pertanyaan, Dok.
Kan dokter juga buka klinik bersama teman-teman begitu.
Nah, apa saja sih yang diberikan kepada mereka pasien-pasien mengenai konsultasinya?
Karena misalnya ternyata dokter tidak memberikan obat begitu ya, tapi juga konsultasi.
Nah, konsultasi seperti apa yang diberikan?
Iya, jadi awalnya itu dari teman saya Dr. Eliza sebagai foundernya mengajak saya.
Gimana kalau kita membuka klinik untuk konseling, lebih kepada edukasi dan konseling.
Jadi kan kalau untuk penyakit autoimun itu dokter yang paham autoimunnya juga spesialisnya belum begitu banyak ya yang bisa menangani.
Jadi ketika pasien datang ke dokter juga waktu untuk berdiskusi tidak terlalu banyak gitu.
Jadi mereka masih banyak pertanyaan-pertanyaan yang mereka ingin tanyakan tapi belum.
Dan kadang-kadang kami ada satu.
Gejala namanya brain fog, tiba-tiba di depan dokter lupa semua.
Udah fokus.
Nah, jadi di dalam waktu itu kami memberikan sekali konseling minimal tuh setengah jam gitu.
Di situ mereka boleh bertanya apa yang mereka ingin tanyakan mengenai penyakit autoimun gitu kan.
Apa yang mereka ingin tanyakan kira-kira untuk membantu dari segi pola hidup.
Jadi kami lebih memberikan seperti itu, bukan untuk pemberian obatnya. Nah, obatnya itu kembali ke dokter spesialisnya masing-masing.
Kami lebih kepada bagaimana dia bisa mencari karakter penyakitnya seperti apa, kemudian menyesuaikan pola hidupnya sebagaimana.
Kemudian kalau ada yang mau dia tanyakan kepada kami mengenai penyakit autoimun.
Oke, mungkin dokter bisa share juga untuk pemirsa di rumah yang ingin bergabung di teman-teman komunitas ini.
Kegiatan seperti apa yang teman-teman di komunitas lakukan selain konseling tadi? Karena lagi-lagi 2.000 anggota yang ada di situ semuanya tentu merangkul satu sama lainnya kan ya, Dok.
Karena mereka tidak sendirian gitu.
Ya, jadi kalau misalnya mau bergabung bisa ke website kami di www.autoimmuneindonesia.org.
Itu bisa langsung ada cara bergabungnya, di situ bergabung dapat kartu member juga.
Nah, kemudian nanti bisa bergabung dalam grup WA, Telegram, atau Facebook.
Ada grup tertutup, semuanya tertutup untuk penyandang yang ada di situ.
Tapi bisa dipastikan bahwa penyakit autoimun ini tidak menular ya?
Karena kalau kita lihat orang psoriasis ntar dikira menular.
Jadi orang takut begitu. Tidak ya. Tapi
Seumur hidup akan dialami oleh penderita.
Ya, sampai saat ini memang yang kronik ada yang bentuk akut ya seperti Guillain-Barré syndrome itu bisa sembuh.
Tapi kalau yang versi kroniknya kan kebanyakan kronik ya, itu sampai saat ini memang belum bisa disembuhkan.
Tapi ada yang dinamakan remisi.
Remisi itu penyakitnya sudah tidak aktif, tapi kalau kita nggak jaga, nah dia bisa bangkit lagi.
Atau tadi seperti ada yang ketika hamil kok bagus, tenang.

Tapi setelah Kulit saya mulus sekali, tapi setelah menyusui kurang tidur. Nah, ini langsung muncul lagi.
Kuncinya memang nggak boleh stres, nggak boleh capek ya dok ya itu.
Mengelola stres ala dokter ini seperti apa kira-kira?
Kalau misalnya namanya stres kan nggak mungkin kita hindari, pasti akan ada ya.
Tapi ya kita mencoba mengendalikan aja.
Jadi ya biasanya kadang-kadang saya ada kalau misalnya udah mulai ini nafas, tarik nafas, ada ininya pernafasan.
Kemudian oke, hari ini berarti.
Saya hanya cukup segini, saya harus istirahat, istirahat gitu.
Jadi memang kita harus bisa istilahnya berdamai dengan diri sendiri juga gitu.
Bukan cuma berdamai dengan penyakitnya, tapi berdamai dengan diri sendiri juga.
Bahwa ada hal-hal yang tidak bisa kita kendalikan, tapi hal-hal yang bisa kita kendalikan, kita kendalikan.
Yang tidak bisa kita serahkan pada Yang Maha Kuasa.
Jadi ini ajakan secara moral juga untuk rekan-rekan ataupun pemirsa yang apa ya sebagai.
Odamun begitu ya.
Come out, ada komunitasnya, tenang aja walaupun ini menempel seumur hidup pada kita.
Tapi ada remisi, bisa terkubur begitu penyakitnya apabila Anda bisa merawatnya ini dengan baik gitu ya.
Iya, dan pastinya kalau misalnya ini mengalami penyakit begitu yang diderita.
Nah, ada berapa jenis tadi? Lebih dari
100. Lebih dari 100.
Nah, itu harus dikomunikasikan langsung ke dokter umum, bisa langsung ke dokter umum atau langsung ke dokter-dokter spesialis begitu?
Kalau misalnya curiga kira-kira kayaknya ini ke saraf gitu, misalnya ya bisa coba ke dokter saraf.
Tapi ini bisa berujung kematian, dok?
Kalau iya, kalau misalnya dia mengalami komplikasi gitu ya, penyakitnya sangat-sangat aktif, itu memang bisa sampai kematian.
Atau seperti rheumatoid arthritis bisa terjadi kecacatan permanen yang tangannya jarinya bengkok-bengkok.
Oh, itu juga dari autoimun ya.
Jadi memang target dari pengobatannya adalah mengendalikan supaya tidak terjadi komplikasi.
Kalau bisa tidak muncul penyakit autoimun baru, kemudian tidak terjadi kecacatan permanen.
Karena memang kurang disadari karena kalau dilihat dari luar biasanya orang terlihat sehat begitu, autoimun. Normal aja.
Tapi adakah ciri-ciri khusus dari fisik mungkin yang bisa dilihat sekilas bahwa oh, orang ini autoimun?
Kalau yang terlihat seperti psoriasis atau lupus ada yang bercak-bercak bisa kelihatan ya gitu.
Tapi kalau yang memang ini nggak bisa nggak kelihatan seperti itu. Di dalam tubuh.
Ya mungkin dia sering capek gitu. Lemes ya. Itu.
Mungkin. Jadi kalau sudah ada gejala-gejala itu segera periksakan Anda ke dokter, cek lab, nanti akan di-refer sama dokternya apakah ini autoimun atau penyakit lainnya. Baik.
Dokter, tapi waktu juga yang harus memisahkan kita.
nanti kemungkinan kita main ke komunitasnya ya
Iya pastinya saya khususnya saya mau konsultasi lagi ke dokter.
Dokter Dini, terima banyak. Terima kasih, dokter. Sama-sama.
Selamat Hari Kesehatan ya dokter.
Oh iya, terima kasih. Sama-sama.